Semenjak ada Mama Adriana, maaf ya Mama, cuma kayak aku gak pernah deh ngerasain masakan bener-bener buatan Mama.
Jadi ya penasaran aja gitu sekali-kali kan, Ma. Soalnya dulu almarhum Mami itu masakannya enak banget ya, Pi ya. Enak banget.
Iya, kalau mami kamu kan almarhum pinter masak.
Jadi kangen ya, Pi ya.
Kamu gak pernah bilang sama papi kalau kamu satu bimbingan belajar sama Boy, bahkan satu kelas.
Pi, menurut aku gini ya, bimbel itu tempat umum, Pi. Siapa aja berhak buat daftar di sana.
Untuk mau masuk ke sana.
Dan aku gak pernah ngerencanain itu juga kok, Pi.
Temen-temen aku tiba-tiba aja mau ikut bimbel juga.
Ya mungkin karena mereka dengar aku tuh masuk bimbel dan mereka tahu bimbel yang aku masukin itu tuh bimbel yang bagus tempatnya.
Dan karena itulah mereka daftar di sana juga, Pi.
Tapi papi tenang aja kok, aku tuh bener-bener serius banget belajar di sana.
Kita semua bener-bener mempersiapkan ujian.
Papi tau gak, bahkan yang punya bimbel aja seneng banget Boy bisa masuk ke sana loh, Pi.
Karena kan Boy itu juara olimpiade matematika, sampai Boy dikasih beasiswa.
Benar juga sih. Gak ada salahnya Reva ikut bimbingan belajar di sana.
Nanti kan bisa dipantau juga kemajuan pelajaran Reva ke guru bimbelnya.
Tapi Adriana juga benar. Semakin banyak waktu Reva ketemu sama Boy.
Semakin besar Reva akan benar-benar mencintai Boy dan itu akan menyakitkan perasaan Reva.
Pi, please. Aku butuh bimbel itu buat persiapan aku ujian juga.
Aku akan serius kok, aku janji. Boleh kan, Pi?
Udah, sekarang gini aja.
Kamu berhenti dari.
Bimbingan belajar itu dan gantinya kamu ikut private les di rumah.
Pi, kenapa sih, Pi, aku gak dibolehin di bimbel itu?
Aku kan udah bilang sama papi, aku janji akan serius banget belajarnya.
Papi juga ntar bisa ngecek kok aku pulang akan tepat waktu nyampe rumah.
Papi juga bisa ngecek ke tempat bimbelnya aku bener datang ke sana atau enggak.
Reva ngerasa kalau misalnya belajar rame rame itu kan lebih enak, Pi.
Bisa lebih masuk otak, terus juga kita bisa saling sharing.
Jadi bener-bener kayak belajar kelompok juga, Pi. Reva gak bosen sendiri doang.
Mulai batuk deh aku.
Benar juga kata papi kamu, Reva. Ini semua demi kebaikan kamu.
Jadi lebih baik kamu itu bimbelnya di rumah aja.
Kalau kamu bimbelnya di luar itu kamu harus naik motor.
Kamu capek pulang sekolah.
Kalau misalkan di rumah kan kamu pulang sekolah ke rumah ganti baju, mandi.
Udah gitu makan, tinggal nunggu Doni datang.
Nah, kalau misalkan kamu harus pergi lagi, naik motor lagi, pergi jauh, belum lagi kehujanan.
Bahaya buat kamu dan gak baik juga buat kesehatan kamu, sayang.
Apa yang dikatakan oleh Mama Adriana benar.
Ya gitu aja.
Biar nanti Mama Adriana mengurus semuanya.
Dan kamu sayang gak apa-apa kan kalau kamu melakukan ini untuk Reva?
Ya gak apa-apa lah, Mas. Reva itu kan udah anak aku juga dan aku juga sayang banget sama kamu, Reva.
Gue kan terus batasin gerak lo sama Boy.
Kamu tau gak, Boy?
Udah gak apa-apa.
Kamu tahu nggak?
Aku tuh paling seneng waktu kamu nembak aku.
Waktu kamu nembak aku.
Muka kamu nih yang putih nih.
Tiba-tiba merah kayak tomat busuk.
Tapi aku nggak bohong beneran.
Udah gitu ya.
Kamu tuh kalau ngomong tuh terbata-bata.
Itu kenapa sih?
Dulu ya kamu sering banget.
Dulu tuh kamu sering banget ya.
Ini bukannya aku GR, tapi kamu yang ngomong loh.
Aku tuh lucu, imut, cantik.
Terus kamu tuh suka merhatiin aku gitu dari jauh.
Sebenarnya ya, aku tuh tahu kamu lagi ngeliatin aku.
Cuman aku diem aja.
Jadi ternyata kalian tuh pernah pacaran ya?
Selama ini aku ngajakin kamu buat supaya status kita pacaran, kamu gak pernah mau.
Karena kamu masih cinta sama mantan kamu, kan?
Dan mantan kamu ini adalah Adriana.

Ya Allah, mereka itulah yang tetap mendapat petunjuk dari Tuhannya.
Dan merekalah orang-orang yang beruntung.
Hamba mohon, berikanlah petunjukmu yang jelas kepada hamba.
Apa yang harus hamba lakukan?
Agar hamba tidak menzolimi.
Tidak melukai siapa pun, agar apa yang hamba lakukan mendapatkan ridhomu. Amin.
Mas, aduh. Ini iga yang dimasak Surti kurang empuk ya. Bener banget tuh, Pi. Makanya Mama.
Adriana sekali-kali masak dong buat kita. Kayaknya semenjak.
Mama Adriana, maaf ya Mama, cuma kayak aku nggak pernah deh ngerasain masakan bener-bener.
Buatan mama. Jadi ya penasaran aja gitu sekali-kali kan, Ma. Soalnya dulu almarhum mami itu.
Masakannya enak banget ya, Pi ya. Enak banget. Iya, kalau mami kamu kan almarhum pinter masak. Jadi.
Kangen ya, Pi ya.
Reva, aku kan sama kamu umurnya gak beda jauh, Reva. Cuma setahunan. Kamu juga gak bisa masak kan? Sama aja.
Reva. Ya almarhum mami kamu sama mamanya aku sama-sama bisa masak. Mama aku juga pinter.
Apa sayang, karena Mas menikah sama kamu tidak berharap kamu jago masak.
Karena kalaupun kamu tidak bisa masak, Mas tetap sayang sama kamu.
Mama Adriana, kayaknya nenek udah lama ya nggak pernah ke sini.
Aku juga udah lama banget ya gak ketemu. Kangen sama nenek, kangen sama Dio juga.
Aku pengen main sama Dio. Terus sekali-kali ajak dong Ma ke sini.
Aku juga mau ngerasain soto ayam kampung ya, yang khas dari nenek.
Papi setuju banget sama kamu, Reva.
Waduh, kok Reva tiba-tiba mau ketemu sama nyokap gue ya?
Apa emang dia pengen buktiin kalau nyokap gue bisa masak enak atau enggak?
Tapi kalau misalnya keberatan sih nggak apa-apa deh.
Gak usah juga gak apa-apa.
Untuk main ke rumah, ajak Bio juga, sekalian kita makan siang bareng.
Oke, Mas, kalau gitu aku nggak ikut ke kantor ya.
Aku sama mama siapin makan siang spesial buat kita.
Ini oke yang kedua.